Calon Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengawali kampanye perdana dengan berkunjung ke Pondok Pesantren Al-Hikmus Salafiyah, Desa Cipulus, Kabupaten Purwakarta.
Sementara calon wakil gubernur Dedi Mulyadi memilih belusukan ke kawasan padat penduduk di wilayah Klari, Karawang.
Mengawali kampanye perdana calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1, Ridwan Kamil berkunjung ke Pondok Pesantren Al-Hikmus Salafiyah.
Desa Cipulus, Kecamatan Wanayasa, Kabupaten Purwakarta, Kamis siang.
Para guru ngaji di pesantren berharap kesejahteraan mereka dapat ditingkatkan.
Selesai pertemuan, Ridwan Kamil melanjutkan perjalanan ke pesantren Sempur di wilayah Pleret, Purwakarta,
Dan bertemu dengan para relawan rindu di kota Purwakarta.
Saya datang dari keluarga pesantren, pesantren banyak masalah, perlu dibantu, sehingga saya ingin menampung aspirasi dari keluarga besar pesantren.
Dan tadi ada aspirasi dari guru-guru ngaji ya, bagaimana kita menjaga akidah, menjaga akhlak anak, tapi gurunya kurang sejahtera.
Salah satunya itu, kalau di Bandung kan sudah ya, saya belanjakan 6 miliar untuk kesejahteraan guru ngaji.
Mudah-mudahan kalau jadi gubernur, apa yang dilakukan di Bandung dan curhatan yang tadi bisa saya wujudkan dalam sebuah program.
Tapi karena masalahnya kompleks, tidak hanya satu, maka sebaiknya dan akan kita perjuangkan dalam bentuk peraturan daerah.
Sementara itu, calon wakil gubernur Jawa Barat bernomor urut 4, Dedi Mulyadi,
Memilih belusukan ke permukiman padat penduduk di Dusun Gintung, Gintung Kertaklari, Karawang.
Dedi mendatangi sejumlah rumah warga yang menderita penyakit.
Selain itu, ia juga mendengarkan keluh kesah warga Karawang.
Tidak terlalu berorientasi kampanye ya, lebih berorientasi untuk membangun komunikasi dan memahami setiap persoalan.
Misalnya hari ini problem masyarakat tuh apa sih, orang sakit ya.
Udah tua, sakit.
Terus deretan ini kan warga asli di sini tapi tidak punya tanah.
Mereka mendiami tanah milik desa dan berderet dalam sebuah rumah dengan 90 kepala keluarga.
Dan ini kan tidak boleh dibiarkan.
Ke depan harus segera dilakukan penataan agar terjadi kawasan-kawasan yang sehat.
Sementara di Hotel Bumi Biata, Kota Depok, calon gubernur nomor urut 2, TB Hasanuddin.
Mengadakan pertemuan dengan perwakilan guru honorer dan pedagang pasar. Para
Guru honorer menyampaikan aspirasi mereka soal kepastian pengangkatan sebagai pegawai negeri sipil.
Sementara, para pedagang mengeluhkan rencana penggusuran Pasar Kemiri Muka Beji, Kota Depok.
Begini, saya sudah mencoba cari informasi ke istana, memang benar bahwa akan ada yang namanya pengangkatan guru honorer.
Tapi tentu demi ketertiban dan kelancaran pelaksanaan harus ada peraturan presiden yang mengaturnya.
Akan mencoba untuk di Jawa Barat itu menghitung jumlah kekurangan.
Masa kampanye Pilkada Jawa Barat berlangsung mulai 15 Februari hingga 23 Juni 2018.
Tim Liputan, Transmedia.